Pisang goreng dinobatkan sebagai dessert atau makanan penutup terenak di dunia.
Tapi sebetulnya masih banyak makanan olahan pisang lainnya yang juga memiliki rasa yang enak.
Di kawasan Antapani, Kota Bandung, terdapat toko bolu pisang yang mulai berjualan sejak 2009.
Untuk membuat bolu pisang dimulai dari adonan telur dan gula.
Kemudian dicampur dengan tepung terigu dan diaduk selama 8 menit.
Setelah mengembang, pisang yang sudah digiling kemudian dimasukkan ke dalam adonan.
Setelah menyatu, adonan bolu pisang lalu dimasukkan ke dalam loyang dan ditimbang.
Setelah dipanggang selama 50 menit, warna bolu pisang berubah menjadi coklat tua dan aromanya sungguh wangi.
Sering, sering pisan. Rasanya enak sampai rutin tiap minggu lah buat bawa ke Garut. Oleh-oleh buat Garut.
Makanan lainnya yang menggunakan pisang sebagai bahan baku.
Terdapat di kawasan Marga Cinta Kota Bandung.
Gerai yang dibuka sejak Juni 2022 lalu ini.
Menyajikan dua jenis camilan yang menggunakan jenis pisang tanduk.
Untuk membuat pisang crispy, adonan tepung terigu, vanili, dan susu bubuk yang sudah menyatu dan mengental.
Kemudian dilapisi pada potongan pisang. Setelah terlapisi, kemudian ditaburi tepung roti.
Sementara pisang roll, belahan pisang diberi taburan coklat, kemudian digulung dengan kulit lumpia.
Setelah itu keduanya dimasak dengan minyak panas hingga warnanya berubah coklat keemasan.
Setelah itu keduanya bisa diberi rasa seperti coklat dan green tea.
Selain itu juga bisa ditambah topping di antaranya keju dan red velvet.
Enak, crispy, dan lumer di mulut. Jadi pisangnya sangat lembut.
Pisang digemari karena selain rasanya enak dan aromanya harum,
Pisang juga memiliki gizi yang baik bagi kesehatan.
Selain itu, ketersediaan pisang juga melimpah karena pohonnya tumbuh subur di wilayah Indonesia.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.